Badan Meteorologi dan Geofisika atau BMKG menyatakan gempa bumi berkekuatan magnitudo 7.
Yang melanda Mindanao, Filipina tidak menyebabkan potensi tsunami di wilayah Indonesia.
BMKG menghimbau masyarakat Sangihe dan Talaud.
Wilayah yang berbatasan dengan Filipina.
Agar tetap tenang dan tidak terpancing berita yang tidak jelas sumbernya.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
Gempa berjarak 201 km arah timur laut Kepulauan Talaud, Sulawesi Utara.
Dilaporkan BPBD, gempa juga sempat dirasakan masyarakat di Pulau Talaud, Sulawesi Utara.